Penangkapan Milen Cyrus alias Muhammad Milen Daru Prakasa atas kepemilikan sabu-sabu.
Dan penahanannya di sel pria menimbulkan kekhawatiran sejumlah pihak akan terjadinya pelecehan.
Milen yang lahir sebagai seorang pria dan mengubah jati dirinya sebagai wanita.
Ditempatkan di sel pria oleh Polres Pelabuhan Tanjung Priok.
Berdasarkan jenis kelamin yang tertera di kartu kependudukannya.
Ketua Forum Komunikasi Waria Indonesia Yulianus Reto Blaut.
Atau yang dikenal sebagai Mami Yuli melihat tidak adanya landasan hukum.
Seperti Undang-Undang Pembelaan bagi Waria atau Transpuan.
Yang mengalami diskriminasi saat berhadapan dengan kasus hukum dan sasaran pelecehan dalam sel.
Kalau bisa kita memang meminta supaya ada perlindungan khusus untuk mereka.
Tetapi sekarang ini secara tegas itu ketika saya coba membuat survei ini di beberapa penjara itu memang belum ada.
Tetapi ada beberapa pejabat yang bersangkutan yang kemudian mereka mengkhususkan.
Mereka ini di sel-sel tertentu.
Penempatan Millen ke dalam sel pria berbeda dengan kasus Lucinta Luna.
Yang ditempatkan di sel khusus pada blok tahanan perempuan berdasarkan keputusan Pengadilan Jakarta Selatan.
Lucinta memiliki legalitas dari negara tentang status seksualnya sebagai perempuan.
Namun, bagaimana nasib para transgender lain yang masih diakui negara sebagai laki-laki?
Praktisi hukum Asep Iwan Iriawan menjelaskan kenapa tidak adanya sel khusus untuk para waria secara hukum.
Berpatokan ke undang-undang lembaga pemasyarakatan.
Undang pemasyarakatan ya, di mana di tahanan itu hanya membagi jenis kelamin perempuan dan laki-laki.
Ya jelas itu batasannya, status di mana pun adalah hanya dua pilihan kita ini.
Sekarang secara yuridis kita lihat, kalau secara yuridis ada di KTP masih laki-laki ya suka nggak suka ya LP-nya laki-laki.
Muhammad Khairul Anam, Komisioner Pemantauan Penyelidikan Komnas HAM menjelaskan,
Hak apa yang harus dimiliki para waria saat berhadapan dengan kasus hukum?
Untuk itu ditahan di sejenis pun misalnya, laki-laki dengan laki-laki itu juga berbahaya.
Perempuan dengan perempuan juga berbahaya.
Makanya prinsip utamanya adalah perlindungan terhadap rasa aman.
Saat ini, belum ada sistem hukum yang memayungi nasib para waria atau transpuan dalam menghadapi pelecehan yang berlangsung dalam sel.
Dan jaminan rasa aman yang menjadi hak yang harus dimiliki.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.